Kualitas udara ibu kota Jakarta pada hari Jumat masih tidak baik-baik saja.
Berdasarkan catatan IQAir polusi PM 2.5 di ibu kota,
Tercatat 21 kali lipat melampaui pedoman aman Organisasi Kesehatan Dunia WHO.
Bahkan, terdapat sejak pukul 24 dini hari tadi.
Tingkat kualitas udara Jakarta masuk kategori merah atau tidak sehat.
Masih menurut IQAir, Jakarta berada di peringkat 2 kota besar dengan polusi udara tertinggi.
Di bawah kota Dubai, Uni Emirat Arab.
Menanggapi hal tersebut, Presiden Joko Widodo mengatakan.
Polusi udara sudah bertahun-tahun dialami Jakarta dan sekitarnya.
Salah satu cara untuk mengurangi polusi adalah dengan pemindahan ibu kota.
Serta memperbanyak moda transportasi massal serta pemakaian mobil listrik.
Polusi itu tidak hanya hari ini, sudah bertahun-tahun kita alami di ibu kota DKI Jakarta ini.
Bertahun-tahun kita alami.
Pertumbuhan ekonomi kuartal 2.
Dan ya salah satu solusinya adalah mengurangi beban Jakarta.
Sehingga bagian nanti digeser ke Ibu Kota Nusantara.
Melalui konferensi pers pada Jumat siang, Dirjen Pengendalian Pencemaran dan Kerusakan Lingkungan menyebut
Kualitas udara Jakarta ikut diperburuk oleh fenomena meteorologis.
Secara umum, evaluasi kebijakan mitigasi sudah dilaksanakan.
Namun masih ada peluang-peluang lain.
Yang perlu diperbaiki.
Salah satunya pada sektor transportasi.
Sebetulnya kita juga sudah memahami fenomena-fenomena meteorologis yang melatar belakangi.
Dari evaluasi sebetulnya secara umum di Indonesia.
Kebijakan untuk mitigasi atau pengendalian pencemaran udara itu sudah in place.
Cuma memang masih banyak peluang-peluang yang perlu diperbaiki.
Peluang terbesar untuk memperbaiki.
Kualitas udara itu adalah kalau kita menyentuh dari sektor transportasi.
Senada dengan KLHK, pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menilai
Kendaraan konvensional menjadi salah satu penyumbang polusi terbesar.
Buruknya kualitas udara Jakarta.
Kalau dihitung-hitung kan 50% itu penyumbang polusi dari transportasi. Kita sama-sama kalau hanya.

Sekuat apa pun ya polisi itu tetap ada kalau tidak bisa.
Bukan menghilangi tanggung jawab ya.
Pemerintah daerah, seluruh pemerintah sudah jelas.
Heru pun tak menampik Pemprov DKI tak mampu jika harus bergerak sendiri.
Untuk mengurangi tingkat polusi udara sehingga harus dibantu oleh masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.